Diakuinya status Persebaya Surabaya pada Kongres PSSI di Jakarta.
Memicu keras reaksi supporter Bonek Mania.
Ribuan supporter fanatik Persebaya pada Kamis malam melakukan aksi turun ke jalan di Surabaya.
Ribuan bonek ini menggelar aksi di depan Gedung Grahadi, Jalan Gubernur Suryo, Surabaya.
Mereka membawa bendera Persebaya.
Bonek memenuhi hingga jalan utama.
Sambil menyanyikan lagu kebanggaannya.
Bonek membakar tempat sampah yang terbuat dari ban mobil.
Aksi bakar ban mobil ini sebagai wujud kekecewaan Bonek.
Terhadap induk organisasi sepak bola Indonesia yang ingkar janji.
Bonek telah dijanjikan oleh Exco PSSI.
Bahwa tim kesayangannya Persebaya Surabaya diakui dalam Kongres PSSI.
Namun kenyataannya dalam Kongres PSSI.
Nasib Persebaya Surabaya sama sekali tidak dibahas.
Akibat aksi ini, sejumlah pengguna jalan tidak bisa melintasi di lokasi tersebut.
Karena diblokir oleh Bonek.
Aksi bonek kemudian bergeser ke kantor Asprov PSSI Jawa Timur.
Di Jalan Kalijudan, Surabaya.
Di kantor Asprov PSSI ini, Bonek menyegel kantor.
Bahkan Bonek mengancam akan menyegel seluruh sarana olahraga di Surabaya.
Bila Persebaya tidak diakui.
Tidak diakui, malahan kita diusir untuk keluar dari Kongres.

Sekalian menutup semua olahraga yang ada di Surabaya.
Karena Surabaya tidak ada sepak bola, tidak ada gunanya.

Tujuan kami dari anak-anak bonek.
Kami menyegel kantor ini karena Aspros PSSI Surabaya.
Tidak bisa mengembalikan kebanggaan arek Surabaya.
Untuk ikut kompetisi lagi di kompetisi Indonesia PSSI.
Aksi ini sempat mengkhawatirkan warga Kali Kepiting.
Warga keluar rumah untuk melihat apa yang terjadi.
Namun berkat penjagaan aparat, aksi bonek berakhir damai.